Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban siap memberi layanan perlindungan kepada Justice Collaborator atau saksi yang bisa mengungkap dalang kerusuhan 21 dan 22 Mei lalu.
LPSK akan menerima permohonan dari korban kerusuhan 21 dan 22 Mei yang mengajukan perlindungan.
LPSK membuka ruang kepada korban atau saksi kasus kerusuhan 21-22 Mei 2019 untuk melapor dan meminta perlindungan.
LPSK akan menerima permohonan dari para korban kerusuhan pada pekan depan.
Permintaan perlindungan akan diterima LPSK, kemudian berkoordinasi dengan instansi dan lembaga pemerintahan.
Lembaga LPSK juga membuka layanan perlindungan bagi justice collaborator atau saksi yang bekerja sama yang bisa mengungkap kerusuhan 21 dan 22 Mei di Jakarta Pusat.
Tapi LPSK tadi seperti Bu Susi sudah sampaikan, sudah membentuk tim.
Untuk melakukan koordinasi dengan berbagai pihak, di antaranya dengan Bareskrim, dengan kepolisian daerah, dengan berbagai institusi seperti Komnas HAM, KPAI, dan Ombudsman, dan sebagainya.